Ya, kuliner Indonesia tidak hanya terkenal di dalam negeri, namun juga di Inggris.
Hal ini membuat bisnis kuliner Indonesia dipandang sebagai salah satu bisnis yang prospektif.
Akaya, seorang warga negara Indonesia, membuka kedai makanan Indonesia di wilayah Windsor, Inggris.
Tidak disangka makanan Indonesia diterima baik di Inggris.
Bahkan kini menghasilkan omset minuman hingga 10.000 pound sterling atau sekitar 184 juta rupiah setiap bulannya.
Jika Anda berkunjung ke Inggris, jangan khawatir tidak bisa menemukan makanan Indonesia.
Ada berbagai restoran yang menyajikan kuliner Indonesia di Britania Raya.
Salah satunya adalah Warung Windsor yang berlokasi di Aldershot, Inggris.
Akaya, sang pemilik restoran, adalah seorang warga negara Indonesia asal Jakarta.
Hobi memasak menjadi modal utamanya membuka bisnis kuliner Indonesia di Inggris.
Tidak hanya sekedar menghidangkan makanan Indonesia, Warung Windsor menjaga keotentikan rasa kuliner Indonesia.
Semua bahan makanan dan minuman dikirim dari Indonesia.
Nah, sebenarnya standar otentik di sini itu seperti apa?
Standar otentiknya ya kita mempergunakan bumbu-bumbu asli dari Indonesia.
Kecapnya, terus kacangnya, dan kita masak dari scratch ya.
Jadi nggak pakai yang saset yang apa.
Orang lokal sini responnya positif sekali.
Banget banget positif, nggak nyangka deh ternyata mereka juga suka makanan pedas.
Nah, ini juga salah satu minuman favorit di sini, kopi.
Kopi dari Indonesia juga.
Dari Indonesia ini kopi Indo, kopi Sumatera, kopi Toraja. Dikirim.
Saya pakai tiga, Bali, Sumatera, sama Toraja.
sejak dibuka pada tahun dua ribu enam belas lalu
2016 lalu, Warung Windsor.
Ramai dikunjungi warga lokal Inggris.
Peter salah satunya.
Well, I've just tried looking at the menu.
Again, the AM Penyard, that was very nice night.
Slightly spicy, but noodles very good.
Selain itu, WNI yang rindu akan kuliner Indonesia juga sering datang ke Warung Windsor.
Wow, rasanya kayak di rumahnya mami.
Makanannya asli banget.
Dan aku gimana ya, cinta, cinta.
Tinggal di Indonesia gitu.
Yang paling favorit aku makanan di sini ayam woku dan ayam paniki.
Setiap hari, warung Windsor yang buka hingga pukul 10 malam ini menghidangkan hingga 70 porsi makanan.
Selain itu, Warung Windsor juga melayani catering seperti di Kedutaan Besar Republik Indonesia di London.
tak heran omset warung windsor menemukan makanan yang sangat menarik
Windsor menembus minimum 10.000 pound sterling atau sekitar 184 juta rupiah setiap bulan.
Selain prospektif, bisnis kuliner Indonesia juga bisa menjadi sarana efektif untuk mempromosikan Indonesia di kancah internasional.